Partai Perindo resmi mendeklarasikan kerjasama politik dengan Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Dalam mendukung Ganjar Pranowo di Pilpres 2024 mendatang.
Dengan kerjasama ini, PDIP telah membentuk poros kerjasama dengan P3, Hanura, dan Perindo.
Penandatanganan nota kesepahaman kerjasama politik.
Antara PDI Perjuangan dan Perindo dihadiri dua ketua umum partai.
Megawati Soekarno Putri, dan Hary Tanoesoedibjo.
Dan juga bakal calon Presiden PDI Perjuangan Ganjar Pranowo.
Sebelumnya Haritanu mengunjungi Gerindra dan Golkar.
Namun ia mengaku memilih PDI Perjuangan karena menilai PDIP sebagai partai yang paling siap.
Menghadapi pemilu dengan perolehan suara lebih dari 20%.
Selain itu punya kesamaan ideologi dan mendukung Ganjar Pranowo.
untuk melanjutkan pembangunan di era Presiden Joko Widodo.
Ya, betul bahwa saya berkunjung ke Pak Prabowo karena dia sahabat saya.
karena saya benar benar benar
Hanya Pak Prabowo juga Pak Airlangga ya, dengan Partai Golkar.
Dan.
Pada akhirnya keputusan jatuh untuk bermitra bersama politik dengan PDI Perjuangan.
Sebagaimana tadi sudah dilihat resmi, kami menandatangani kesepakatan.
Favorit.
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarnoputri berharap komitmen kerjasama politik antara PDIP dan Perindo
Tak hanya dalam konteks Pilpres, tapi juga pemilu legislatif dan pemilihan kepala daerah.
Tapi boleh diberi tambahan bahwa jangan lupa sebetulnya pileg, pilpres.
Lalu kemudian
Itu namanya pemilu, pemilihan umum yang dilakukan tiap tahun, tiap-tiap 5 tahun sekali.
Nah, jadi sebetulnya menurut saya agak lucu.
Baca Pres PDI Perjuangan Ganjar Pranowo mengaku bahwa dukungan dari Partai Perindo
Dengan latar belakang bisnis media akan menjadi tambahan kekuatan bagi dirinya.
Itu artinya tidak hanya sekedar kita menang di Pilpres, tidak menang di Pileg.
Tapi parlemennya mesti kuat sehingga apa yang mesti dikerjakan oleh pemerintah.
Itu didukung kuat oleh kawan-kawan yang ada di parlemen.
Dan mudah-mudahan Perindo dengan gerakannya yang sekarang luar biasa ini, kita doakan lolos nanti ke parlemen.
Sehingga bisa memperkuat posisi kerjasamanya.
Sehingga semua bisa berjalan lancar lah.
Ganjar juga menyebut bahwa Partai Perindo tak mengusulkan nama cawapres dalam kerjasama politik ini.
Ausirion Dholu, Robin Kitt, Jakarta.